Kalau kamu tuh gak pacaran sama Entin.
Sampai kapan kamu mau begini terus, Kum?
Tuh lihat pakaian kamu gak pernah ganti udah beberapa hari.
Udah kum, pulang sana.
Lihat tuh rambut kamu tuh.
Udah ucel-ucel begitu, biasanya rapi.
Si Akum belum pulang?
Mak mau minum dulu?
Ini emak mau nitip surat.
Yang ini buat EM.
Nah, ini buat Atem.
Secepatnya ya, Mak.
Karena kalau kerja di sana mah gak kayak di sini.
Nggak boleh pergi-pergi.
Yang penting suratnya nyampe.
Biar mereka tahu.
Surat apaan ya, Mak?
Biar mereka tahu.
Bagaimana kelakuan suaminya di sini.
Duitnya teh dihabisin buat apa aja? Makasih ya, Ce.

Ya udah atuh, Ce. Saya mau lanjut jualan lagi.
Makasih ya, Ce, sekali lagi.
Sugar, sugar, susu segar.
Semakin tidak jelas tulisannya.
Makasih, Pak Ustadz.
Saya teh mau nanya tentang keluarga.
Tentang hak dan kewajiban suami terhadap istri, Pak Ustadz.
Oh, boleh, boleh.
Wah, banyak sekali.
Ada lebih dari.
40. Tapi kalau diringkas mah bisa jadi 9.
Jadi teh kalau salah satu kewajiban yang gak dijalanin sama suami,
Istri bisa gugat cerai, Pak Ustadz?
Ya kalau namanya kewajiban tidak dijalankan.
Udah tuh.
Kalau gitu jelasin aja 40-40-nya.
Kalau lebih juga nggak apa-apa.
Lebih bagus, Pak Ustadz.
Kamu ngomong sendiri sama dia.
Kalau kamu tuh gak pacaran sama Entin.
Sampai kapan kamu mau begini terus, Kum?
Tuh lihat pakaian kamu gak pernah ganti udah beberapa hari.
Lihat tuh rambut kamu tuh.
Udah ucel-ucel begitu.
Mandi sana biar seger.
Kita ini bukan kepala rumah tangga.
Kum, kenapa sih ngomongnya selalu begitu?
Kita ini cuma pura-pura jadi kepala rumah tangga.
Koswara sering marah-marah tidak karuan juntrungannya.
Yang nomor 6 juga.
Koswara tidak pernah mendidik kamu.
Aku.
Gak pernah, Pak Ustadz.
Makanya saya teh nggak lancar ngajinya.
Keluarga macam apa itu?
Sholat juga nggak pernah disuruh Pak Ustadz.
Sholat juga gak pernah disuruh Pak Ustadz.
Itu mah saya dengar.
Sudah keterlaluan suami kamu teh.
Tinggal di rumah orang yang tidak ada orang sholat.
tidak ada orang masyarakat
Tidak ada orang mengaji.
Lagi.
tidak ada orang mengaji
Saja tinggal di dalam kuburan.
Iya, Pak Ustadz.
Subuh saya nggak pernah dibangunin.
Gak pernah sholat juga dibiarin aja.
Kamu tidak minta tolong Koswara untuk bangunin kamu?
Sering, Pak Ustadz.
Saya teh tiap hari mintanya.
Neng teh pengen sholat subuh.
Terus dia ngomong apa?
Sholat itu tanggung jawab masing-masing.
Kalau kamu pengen masuk surga.
Ya kamu usaha sendiri atuh.
Jangan minta dibangunin sama orang.
Gitu katanya Pak Ustadz.
Itu teh suami kamu ngawur.
Kamu boleh mengajukan pernyataan ke pengadilan agama.
Yang bener, Pak Ustadz.
Kalau gitu teh saya pamit dulu.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sobri akan menunggumu setiap hari.
Bu, makasih, Bu.
Mams, ciusan gak tahu Lee Min Ho.
Ih, gak gaul banget sih, Mams.
Nih ya, Lee Min Ho itu ganteng banget.
Udah gitu actingnya tuh wow.
Ih, gimana sih itu?
Ini kan jempol berarti artinya bagus.
Kamu mah ada-ada aja.
Makanya Mam sekali-sekali itu harus nonton film Korea bareng sama aku.
Soalnya bener-bener keren banget, Mams, actingnya.
Oh ya, terus ada lagi satu lagi yang ganteng.
Siapa lagi itu?
Waalaikumsalam. Eh, Pak Ustadz.
Ini anak saya tuh.
Oh, enggak, Pak Ustadz.
Ya itu.
Pak Ustadz mau ke mana?
Saya ini kan ustadz, pemuka masyarakat.
Kalau saya hanya duduk di rumah.
Hanya duduk di musola.
Saya jadi jauh dari masyarakat saya.
Dari umat saya.
Makanya saya turun bertatap muka dengan masyarakat saya.
Supaya saya tahu wajah masyarakat saya tuh kayak apa.
Kebutuhan masyarakat saya kayak apa?
Ya betul juga Pak Ustadz ya.
Bukan betul juga.
Saya salah emang.
Kamu kenapa cium tangan seperti itu?
Emang yang bener gimana?
Ya biasa aja tuh.